Ya, halo pemirsa, jumpa kembali dalam The Central Bank.
Saya Kania Sutisnawinata dan pemirsa saat ini saya sudah bersama dengan Deputi Gubernur Bank Indonesia,
Perry Warjiyo untuk membahas mengenai prospek dan tantangan industri syariah.
Halo Pak Perry. Halo. Terima kasih telah meluangkan waktu untuk berbincang-bincang bersama kami dalam The Central Bank.
Saya langsung to the point saja nih Pak Perry, bahwa dalam waktu dekat ini akan ada sekitar 50 gubernur Bank Sentral Dunia.
Yang akan berkumpul di Surabaya dalam wadah kerjasama organisasi of Islamic Corporation.
Apa agenda dari pertemuan ini, Pak Perry?
Tahun 2009 itu memang para gubernur bank sentral di OIC memang sepakat untuk memperkuat.
Bagaimana keuangan perbankan syariah ini di dalam berpartisipasi.
Mengembangkan ekonomi dan keuangan.
Yang kita lakukan di Surabaya, kita tahun ini adalah hosting yang keenam.
Agenda utamanya memang dari berbagai permasalahan yang dihadapi oleh sektor keuangan.
Kita akan fokus kepada beberapa aspek.
Satu adalah bagaimana memperkuat kebijakan makro prudensial di sektor keuangan khususnya perbankan.
Bagaimana kita menggunakan berbagai instrumen makro prudensial.
Misalnya financing to ratio untuk menggerakkan pembiayaan pembiayaan di sektor keuangan syariah.
Maupun juga memperkuat berbagai kebijakan di dalam memperkuat stabilitas sistem keuangan.
Agenda yang lain adalah bagaimana kita mengembangkan financial deepening.
Termasuk juga financial inclusion.
Yang akan kita angkat adalah bagaimana zakat dan wakaf.

Prinsip-prinsip yang best practice untuk digunakan dalam pengembangan keuangan maupun ekonomi keuangan syariah.
Nah, ini adalah agenda utama di dalam pertemuan gubernur-gubernur bank sentral OIC yang ke-6.
Bank Indonesia menggunakan event ini sekaligus untuk menunjukkan komitmen dari Bank Indonesia.
Di dalam mengembangkan ekonomi dan keuangan Indonesia.
Kita mempunyai visi untuk Indonesia ini sebagai pusat.
Ekonomi dan keuangan global.
Perkembangannya sejauh ini seperti apa di Indonesia?
Di Indonesia, alhamdulillah sejak tahun 2008.
Pengembangan perbankan keuangan syariah itu semakin maju.
Sebagai contoh, sekarang ada sekitar 12 bank syariah.
Kemudian ada sekitar 40-an dua unit usaha syariah.
Dengan kantor yang memang sekarang itu hampir 3.000.
Kantor, kemudian dari sisi mobilisasi dana.
Dari sisi financingnya juga terus meningkat.
Bahkan pada tahun 2008 2009 pada saat krisis.
Pengembangan perbankan syariah lebih maju.
Memang kalau kita lihat market share-nya masih sekitar 5%.
Tapi kalau dibandingkan tahun 2008 itu sudah mengalami peningkatan mungkin hampir dua atau tiga kali lipat gitu ya.
Nah, kita ingin memperkuat ini bagaimana perbankan keuangan syariah.
Dengan membahas mengenai berbagai produk keuangan syariah.
Termasuk juga tadi dalam workshop dalam rangka governor meeting of OIC.
Yaitu memperkuat makro prudensial, memperkuat bagaimana prinsip prinsip pengawasan.
Maupun juga financial inclusion di dalam keuangan syariah.
Ini satu series kegiatan.
Adalah bagaimana seperti tadi.
Memobilisasi zakat maupun wakaf sebagai sumber dana keuangan maupun kegiatan ekonomi.
Ini menarik sekali karena belum ada core principle atau best practice di dalam pengelolaan zakat.
Bagaimana kemudian institusi zakat.
Apakah yang terkait dengan badan amil zakat itu.
Mengelola untuk orang orang yang kemudian akan membayar zakat.
Bagaimana kemudian menyalurkan zakat.
Ini akan working group sudah mempersiapkan.
Di dalam governor meeting nanti akan disepakati.
Rencana untuk adopsi ini.
Artinya kemudian untuk mencapai atau memetakan core-core prinsipal yang nanti akan disepakati.

Itu dari pengalaman-pengalaman di negara lain gitu misalnya.
Seberapa berbeda dengan yang dilakukan di Indonesia?
Nah, ini memang ada beberapa variasi.
Kalau memang praktek praktek norma normanya kan sudah ada.
Garisnya sesuai dengan syariah sudah ada.
Tapi praktek di dalam manajemen.
Pengelolaan zakatnya ini yang berbeda beda.
Badan Amil Zakat harus memberikan suatu guidance bagi para muzaki yang akan membayar zakat.
Bagaimana mereka kemudian outreach, bagaimana mereka mengelola dananya.
Sampai accountingnya, sampai kemudian transparansi untuk pengelolaannya.
Bagaimana mereka mengelola program ini.
Kita sudah mengadakan pertemuan dengan berbagai negara, kita lihat best practice-nya seperti apa.
Dengan best practice ini orang akan semakin percaya.
Bahwa zakat maupun wakaf yang diserahkan kepada Badan Amil Zakat itu betul betul untuk pengembangan ekonomi maupun keumatan.
Sehingga kemudian diharapkan ini bisa memobilisasi lebih banyak zakat maupun wakaf.
Coba bayangkan kalau 3% saja dari penduduk muslim.
Artinya dari penduduk muslim itu membayar 3% dari penghasilannya, itu bisa 270 triliun.
Hanya zakat profesi atau zakat-zakat yang lain?
Apakah zakat profesi, zakat kemudian pertanian, zakat perdagangan, maupun berbagai jenis.
Sehingga maksud kita adalah dengan best practice ini kepercayaan masyarakat akan semakin tinggi.
Sehingga orang tidak akan segan untuk membayar zakat karena memang zakat akan betul-betul dikelola.
Pak Peri mengatakan potensinya sebesar itu 270 triliun.
Pada kenyataannya yang bisa terkumpul sejauh ini?
Baru 2,7 dari 270.
Ya tentu saja kan sekali lagi berbagai pengelolaan dari Badan Amil Zakat memang bervariasi.
Ada yang sudah advance, ada yang memang mereka sudah lembaganya sudah bagus, orang orangnya juga profesional bagi mereka menginovasi suatu kegiatan.
Untuk penyaluran zakat maupun pengelolaan zakatnya itu sudah advance, tapi juga banyak juga yang masih tradisional.
Sehingga dengan suatu best practice ini kita harapkan memang ini orang tidak segan segan lagi kalau membayar zakat kepada suatu badan amil zakat yang memang sudah menunjukkan best practice-nya tadi.
Oke, baik, boleh kita berhenti di situ dulu, Pak Peri, akan kita lanjutkan sesaat lagi.
Pemirsa, tetaplah bersama kami, The Central Bank akan segera kembali.
Tadi sudah disebutkan dua kegiatan yang akan menjadi bagian dari ISEF ini.
Ya, dua kelompok kegiatan yang lain adalah yang ketiga, yang pertama tadi penguatan perbankan keuangan syariah, yang kedua mobilisasi wakaf dan zakat.
Yang ketiga adalah bagaimana memperkuat dan mengembangkan ekonomi syariahnya.
Dan salah satu pendekatan yang ingin kita lakukan, ekonomi syariah itu kan bisa bervariasi.
Antara yang besar, yang menengah maupun yang kecil.
Nah, kita akan banyak fokus ini adalah bagaimana mengembangkan keekonomian dari pesantren.
Nah, pesantren-pesantren ini selama ini juga sudah masuk juga tidak hanya masalah pendidikannya, tapi juga masalah kegiatan ekonominya.
Apakah melalui kegiatan kegiatan perdagangan, kemudian industri.
Bahkan juga ada yang masuk juga untuk BMT misalnya, seperti itu.
Nah, kita akan kembangkan ini secara integrasi bagaimana memperkuat kewirausahaan.
Cara-cara yang dikembangkan?
Ya, itu makanya ini yang kita akan ada beberapa kegiatan, misalnya temu pesantren.
Berbagai pesantren yang sudah mengembangkan kewirausahaan akan menularkan, menjelaskan bagaimana mengembangkan kewirausahaan di pesantren.
Demikian juga kita akan masukkan juga berbagai kegiatan keuangan inklusif.
Bagaimana pengembangan UMKM, karena Bank Indonesia juga berperan di sini.
Juga bagaimana kita mengembangkan kegiatan-kegiatan yang sistem pembayaran, e-payment, lembaga keuangan digital dan segala macam.
Jadi secara terintegrasi kita akan mengembangkan ekonomi syariahnya dengan berbagai pesantren.
Kita akan ada sarasehan, ada temu mengenai pesantren, kegawatan keuangan inklusif dan berbagai kegiatan.
Bahkan juga expo para UMKM yang mengembangkan ini.
Sehingga betul betul bahwa ini adalah potensi yang bisa kita kembangkan di Indonesia.
Di samping kita kegiatan ekonomi besar mengenai penerbitan sukuk maupun yang lain-lain.
Itu kegiatan-kegiatan yang ketiga.
Tidak lupa kita ingin mengembangkan juga keilmuannya.
Kita akan ada beberapa seminar yang terkait dengan berbagai kegiatan.
Apakah terkait dengan ekonomi syariahnya, tinjauan literaturnya, kemudian berbagai seminar yang terkait menjelaskan berbagai hasil riset.
Ini yang kita lakukan.
Sehingga 24 kegiatan yang kita kemas di dalam.
The first perhelatan.
Akbar Indonesian Syariah Economy Festival ini betul-betul merupakan pandangan Bank Indonesia.
Bahwa kita ingin menginginkan Indonesia sebagai pusat ekonomi keuangan global.
Dan pendekatannya yang betul-betul holistik, integratif dari sisi keuangannya.
Dari sisi zakatnya, dari sisi ekonominya, maupun dari sisi research and development.
Nah, sekarang saya ingin bertanya juga, tadi Bapak mengatakan di awal bahwa
Ada sejumlah kementerian dan juga lembaga pemerintahan lainnya yang dilibatkan, misalnya OJK begitu.
Bagaimana sebenarnya Bank Indonesia dan OJK berbagi peran dalam pengembangan industri syariah ini? Ya.
Sebagaimana diketahui, dengan pengalihan pengawasan mikroprudensial dari BI ke OJK.
Memang ini ada dua regulator.
OJK fokus kepada pengaturan pengawasan mikroprudensial.
Esensinya bagaimana kesehatan suatu individu bank.
Bank sentral fokus kepada kebijakan yang kita sebut makro prudensial.
Bagaimana kegiatan sistem perbankan secara industri, secara sistem, bahkan keuangan.
Itu memang stabil, risiko sistemiknya terkendali.
Maupun bagaimana mobilisasi dan penyaluran dananya bermanfaat bagi ekonomi.
Ini yang kita sebut makroprudensial dan mikroprudensial.
Inilah yang kita juga pendekatan.
Ini yang kita gunakan di dalam pengembangan ekonomi dan keuangan syariah.
OJK tentu saja akan lebih fokus bagaimana untuk penerapan kehati-hatian agar bank syariah itu betul-betul sehat per individu.
Bank Indonesia akan fokus bagaimana untuk memastikan industri perbankan secara kesatuan stabil.
Maupun juga kita mengembangkan kebijakan kebijakan makro Indonesia.
Agar penyaluran dana, kegiatan pembiayaan dari perbankan syariah betul-betul bermanfaat bagi ekonomi.
Dan mendukung kegiatan ekonomi secara keseluruhan.
Katanya seperti koordinasinya berarti sangat sangat dekat sekali.
Kita sudah ada mekanisme koordinasi baik dari level tinggi governor, deputy governor.
Pak, kalau kita bicara sekarang mengenai apa yang terjadi saat ini,
Secara umum bahwa ekonomi sebagian besar dunia juga saat ini sedang melambat.
Bagaimana kemudian ekonomi syariah, industri syariah, keuangan syariah ini bisa menjadi salah satu penopang pertumbuhan.
Terutama bagi Indonesia juga yang saat ini tengah mengalami perlambatan ekonomi.
Sebetulnya inilah yang krisis global yang terjadi pada tahun 2000.
Ekonomi keuangan syariah berbasis syariah itu betul-betul sebagai alternatif.
Prinsip dasar di dalam ekonomi keuangan syariah itu adalah bahwa kegiatan keuangan harus berhubungan dengan kegiatan ekonomi real.
Tidak boleh ada kegiatan keuangan yang hanya memperdagangkan uang.
Misalnya kalau di dalam konvensional itu sering tersebut derivatif structure.
Produk yang ini yang memutarkan uang saja tidak ada kaitannya dengan ekonomi.
Makanya sejak tahun 2008-2009 kegiatan keuangan ekonomi syariah justru semakin berkembang.
Bahkan tidak hanya di negara negara Islam, di negara negara yang barat yang tidak mayoritas Islam pun semakin banyak mengembangkan.
bahwa kegiatan ekonomi keuangan syariah itu betul betul memang berubah
Betul-betul memang lebih bermanfaat bagi ekonomi dan lebih stabil.
Ini yang kita lihat gitu ya.
Tantangannya tapi ke depannya apa nih yang perlu diantisipasi, Pak?
Bahwa melihat sekarang ini permasalahan yang tengah dihadapi juga oleh perbankan syariah di Indonesia.
Dan adalah isu likuiditas baik rupiah maupun valas.
Kurang lebih bagaimana Bank Indonesia menyikapi hal ini?
Memang dari berbagai penelitian memang kelihatan.
Suku bunga konvensional itu memang rendah.
Kalau di perbankan syariah itu kan memang bagi hasilnya akan langsung merefleksikan kegiatan ekonomi.
Pada saat suku bunga rendah memang kemudian mobilisasi dana maupun pembiayaan keuangan syariah akan meningkat.
Pada saat-saat terakhir, pada saat suku bunga tinggi, makanya sebagian depositor dari perbankan syariah memang kemudian pindah ke konvensional. Ini.
Ini fenomena yang ada.
Oleh karena itu yang harus kita lakukan adalah setidaknya tiga aspek.
Satu adalah bagaimana meningkatkan kemampuan perbankan syariah di dalam pengelolaan dana dan penyaluran kredit.
Dengan meningkatkan kapabilitas maupun manajemen mereka.
Yang kedua adalah yang kita kembangkan adalah mengembangkan produk produk keuangan syariah.
Misalnya terakhir kita menerbitkan berbagai instrumen moneter.